Untuk mengetahui informasi terkini PON ke-19 Jawa Barat, sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Bandung. Angga, lagi-lagi terjadi kericuhan di pertandingan PON ke-19 Jawa Barat yang terbaru di ajang sepak bola. Kerusuhan kerap terjadi, apakah sudah ada upaya dari panitia untuk mengantisipasi agar hal ini tidak terulang lagi, Angga? Ya, Andra, memang benar bahwa sejumlah insiden kericuan terjadi di PON 19 di Jawa Barat ini dan terakhir memang terjadi di cabang olahraga sepak bola dan hari Rabu kemarin juga.
angga lagi lagi terjadi kericuhan di pertandingan pon ke sembilan belas jawa barat yang terbaru diajang sepak bola
kericuhan kerap terjadi apakah sudah ada upaya dari panitia untuk mengantisipasi agar hal ini tidak terulang lagi angga
Apa pun yang terjadi ini tidak berlarut-larut. Saya ambil contoh seperti insiden yang terjadi kemarin di cabang olahraga wushu, bahwa ini kabarnya tadi malam sudah tercapai.
Capai dalam pertemuan antar ketua kontingen di mana atlet Jawa Barat dan Sumatera Utara dinyatakan.
pon ke sembilan belas jawa barat
pon ke sembilan belas jawa barat
Menghindari kejadian-kejadian ini adalah semuanya harus menyadari bahwa PON ini sebenarnya adalah ajang bagi atlet-atlet muda Indonesia untuk tampil di event yang lebih tinggi. Karena seperti kita ketahui di tahun

PON ini bukan hanya semata-mata mengejar kemenangan bagi daerah, namun ada

pon ke sembilan belas jawa barat